Suatu hari, jauh di hutan lebat, ada sebuah danau yang dikenal sebagai Danau Angsa.
Di atasnya hiduplah seekor angsa tunggal yang meluncur dengan tenang dan anggun di air yang jernih.
Danau angsa meskipun indah tapi menyimpan rahasia.
Saat matahari terbenam, angsa berubah menjadi wanita muda yang cantik.
Wanita itu adalah seorang putri dan namanya adalah Odette.
Dia telah dikutuk oleh penyihir jahat bernama Rothbart karena dia membenci sikap baiknya.
Satu-satunya cara untuk memecahkan mantranya adalah jika dia menemukan cinta sejati.
Oh, Dad, aku lihat kau masih dikutuk.
Hahaha.
Apakah kau belum memecahkan mantranya?
Tertawalah semaumu. Cinta sejatiku pasti akan datang dan menyelamatkan aku, Rothbard.
Siapa yang akan menemukanmu di hutan gelap ini?
Dan siapa yang akan menyukai angsa?
Kau akan selamanya sendirian di sini.
Dia pasti akan datang.
Hatiku mengatakan kalau dia akan.
Di sebuah kerajaan tidak jauh dari hutan, hiduplah seorang ratu yang sangat baik.
Dia memiliki seorang putra, Pangeran Siegfried, yang tampan, pintar, dan kuat, tetapi kebaikannya bukan benar-benar miliknya.
Suatu malam, ratu memanggilnya.
Siegfried, kemarilah. Aku punya kejutan untukmu.
Kejutan apa yang bisa ibu berikan kepada pria dewasa?

Seekor kuda, wah ibu, dia benar-benar kuda biasa saja.

Tidak, sungguh, dia tidak terlihat cukup kuat.
Ya, sepertinya itu cukup menantang bagiku. Mungkin kau harus memberinya nama Stomper.
Sekarang dengarkan, ibu punya kejutan lain untukmu.

sekarang dengarkan ibu punya kejutan lain untukmu
Datang dengan anggun ke arahnya.
sekarang dengarkan ibu punya kejutan lain untukmu
Yang datang menemuimu untuk.
Pernikahan, tapi aku tidak ingin.
Menikah, Ibu, dan gadis-gadis ini.
Mereka bahkan tidak peduli padaku. Mereka hanya ingin.
Menikah denganku karena aku.
Seorang pangeran.

Siegfried, apa yang kau katakan? Kau tidak boleh berkata seperti itu.
Aku tidak ingin mendengarkan ini.
Kemarilah, kuda. Mari kita lihat seberapa kuat dirimu.
Mari kita pergi ke suatu tempat yang jauh dari sini.
Stomper mengangkat kaki depannya ke udara dan kemudian berlari dengan kecepatan penuh keluar dari kerajaan.
Pangeran Siegfried tidak bisa mengendalikannya dan tidak peduli seberapa keras dia berusaha, kuda itu terus berlari.
Segera mereka sampai di hutan.
Stomper tiba-tiba berhenti dan Pangeran Siegfried dilemparkan ke atas tumpukan daun.
Kuda busuk bahkan tidak bisa berpacu dengan benar. Kau akan membayar ini semua.
Tetapi ketika dia berbalik, dia melihat danau di depannya.
Dia sangat terkejut bahwa dia hampir melupakan hari buruknya.
Dia merebahkan dirinya di dekat semak-semak dan memandangi danau itu.
Akhirnya, sebuah ketenangan.
Mengapa ibu melakukan ini?
Ingin aku menikah dengan seseorang yang bahkan tidak aku kenal.
Dan kemudian ibu memberiku kuda yang bahkan tidak aku sukai.
Hari yang mengerikan.
Ketika pangeran menggerutu tentang hari buruknya, Putri Odette bersembunyi di balik pohon dan sekarang mengawasinya.
Siapa pria itu? Sepertinya dia tampak sangat marah tentang sesuatu.
Semuanya mengerikan. Dunia ini mengerikan. Bahkan bunga-bunga ini mengerikan.
Melihat dia merusak bunga-bunga, Odette sangat marah.
Hei, kau tidak bisa melakukan itu pada bunga. Mereka tidak melakukan apa-apa.
Pangeran Siegfried terpesona oleh kecantikan Odette.
Aku adalah Odette, putri danau ini.
Beraninya kau datang ke sini dan menghancurkan bunga bunga yang malang itu.
Aku Pangeran Siegfried. Mengapa aku harus merawat bunga-bunga konyol ini?
Mereka tidak konyol.
Mereka juga memiliki perasaan seperti kau dan juga aku.
Kau jangan setuju dengannya.
Odette meletakkan tangannya di atas bunga dan membuatnya mekar kembali.
Pangeran Siegfried terkejut. Dia belum pernah melihat hal seperti ini.
Odette melihat apa yang telah dia lakukan.
Kenapa kau tersenyum padaku seperti itu?
Ketika kau membantu seseorang yang membutuhkan, kau juga akan tahu.
Cobalah, tidak ada salahnya kau bersikap baik.
Apakah kau menghinaku? Ini sangat konyol, ayo pergi.
Hei, pangeran, coba sekali. Kau juga akan tersenyum.
Pangeran Siegfried berlari cepat kembali.
Jauh di belakang dan sekarang sudah mulai fajar.
Di perjalanan dia bertemu dengan seorang lelaki tua yang malang.
Anak muda, maukah kau memberiku air? Aku sangat haus.
Pada saat itu, suara Odette terdengar jelas di benaknya.
Hei, pangeran, tidak ada kata terlambat untuk bersikap baik.
Ehm, ini, ambillah ini, minumlah semuanya, aku tidak menginginkannya.
Oh, terima kasih, kau sangat baik.
Pangeran sangat terkejut dengan hal ini, sehingga dia benar-benar tersenyum.
Dia menunggangi kuda dalam suasana hati yang sangat baik dan segera.
Sampai di rumah.
Keesokan harinya di istana, dia memutuskan untuk meminta seorang pelayan.
Sesuatu yang belum pernah dilakukannya.
Dan ketika dia melihat ekspresi mereka, dia merasa lebih baik.
Jadi ini yang dia maksud. Aku pikir aku akan pergi dan menemuinya malam ini juga.
Jadi pada malam hari dia menyelinap ke tempat kudanya.
Ini aku ingin pergi ke danau. Bawa aku ke sana sekarang.

Yang kau.
Tolong bawa aku ke danau, Stomper.
Dan mereka pergi kembali ke danau. Odette benar-benar merasa terkejut.
Oh, kau kembali. Ada apa?
Apa maksudmu ada apa? Apakah pangeran tidak diizinkan untuk pergi ke mana pun dia mau?
Juga terima kasih untuk mengajariku sesuatu yang sangat istimewa kemarin.
Oh, tentu saja, dengan senang hati. Ayo, biar aku tunjukkan padamu. Kau juga.
Oh, namanya Stomper.
Hai Stomper, kau kuda yang sangat bagus.
Ya, mari kita tidak memulai dari seberapa bagusnya dia.
Sepanjang malam, Siegfried dan Odette tertawa dan mengobrol. Dia menunjukkan kepadanya banyak bagian indah dari tempat itu.
Tapi kebaikan dan kecantikan Odette adalah satu-satunya yang diperhatikannya.
Setiap malam dia pergi menemuinya dan menjelang subuh mereka akan berpisah.
Seperti hari-hari yang lalu, semua orang memperhatikan betapa baik dan murah hatinya sang pangeran.
Anakku, ada sesuatu yang ingin kukatakan padamu.
Malam ini, semua gadis di kerajaan ini akan diundang untuk pesta dan kau harus berdansa dengan mereka.
Tapi ibu, aku sudah memberitahu ibu bahwa aku tidak mencintai mereka.
Anakku, semua rakyat di kerajaan ini menantikan pangeran mereka menikah dan kemudian naik tahta menjadi seorang raja.
Besok kau harus memilih pengantin wanita, dan itu kata terakhirku.
Apa yang harus aku lakukan, Stomper?
Malam itu, sang pangeran menari dengan semua gadis cantik yang ada.
Di sana. Dia tersenyum manis kepada mereka, tapi yang bisa dia pikirkan hanyalah Odette.
Pesta dansa telah berlangsung sepanjang malam, tetapi ketika akhirnya berakhir, pangeran menyelinap keluar dari istana.
Mereka berlari kencang melewati malam yang dingin.
Tapi sedikit yang mereka tahu, sebuah bayangan mengikuti mereka berdua di belakang.
Mereka segera mencapai danau dengan terengah.
dan mereka menemukan panggilan
Odette.
Ada apa, Siegfried? Malam ini kau sangat.
Oh, apa semuanya baik baik saja?
Odette, aku datang ke sini untuk memberitahumu bahwa aku mencintaimu.
Aku tidak bisa berhenti memikirkanmu.
Maukah kau menjadi istriku?
Oh, aku tidak bisa.
Apa? Kenapa tidak?
Pada saat itu, matahari mulai terbit.
Dan sebelum Odette menyelesaikan kalimatnya, dia berubah menjadi seekor angsa di depan mata Pangeran Siegfried.
Odette, tidak. Apa yang terjadi padamu? Bagaimana kau berubah menjadi angsa?
Dulu, seorang penyihir kejam bernama Rothbard telah memantrai aku.
Sekarang karena sihirnya, aku adalah manusia pada malam hari, tapi aku menjadi angsa di siang hari.
Hanya cinta sejatilah yang bisa mematahkan mantra ini.
Kalau begitu, biarkan aku menghancurkannya untukmu.
Aku sangat mencintaimu, apakah kau angsa atau manusia atau apa pun juga.
Kau pikir memecahkan mantra itu mudah?
Kau pikir hanya mengatakan cinta itu membuktikan cinta?
Tidak, cinta sejati membutuhkan pengorbanan. Apakah kau siap berkorban untuk cinta?
Iya, aku bersedia. Aku akan melakukan apa pun untuknya.
Tidak, Siegfried! Beraninya kau melakukan ini padanya?
Tidak, Odette, bangunlah cintaku.
Dengan seringai jahat di wajahnya, Rothbard berbalik dan mulai berjalan.
Tapi saat itu, Stomper datang dari belakang dan menendangnya.
Rothbard terlempar ke udara.
Dan menjatuhkan tongkatnya ke tanah.
Dengan sekuat tenaga, Stomper menendang-nendang kakinya ke udara dan menginjak tongkat itu, mematahkannya menjadi dua bagian.
Pada saat itu, Rothbard menghilang perlahan ke udara dan tidak pernah terlihat lagi.
Tiba-tiba, kilauan magis dari patahan tongkat sihir keluar.
Kilaunya terbang ke arah Odette dan Siegfried dan menyentuh mereka berdua.
Seketika, Siegfried berubah menjadi bentuk manusia. Odette juga kembali ke bentuk manusianya dan membuka matanya perlahan.
Ya, aku baik-baik saja. Apa yang terjadi pada Rothbard?
Baiklah, katakan saja stomper kita ini mengatasi dia.
Pangeran dan Stomper membawa Odette ke istana.
Siegfried menjelaskan segalanya kepada ibunya yang sangat senang melihat putri cantik itu, sehingga dia langsung setuju untuk menikahkannya dengan putranya.
Odette dan Pangeran Siegfried menikah dengan upacara yang sangat indah.
Pangeran Siegfried naik tahta menjadi raja dan orang-orang kerajaan merasa senang.
Tapi, apa selanjutnya yang terjadi pada Stomper?
Ya, Stomper ditunjuk sebagai panglima tertinggi di pasukan raja.
Dan dia memastikan bahwa orang-orang jahat seperti Rothbard tinggal bermil-mil jauhnya dari kerajaan.